Sebelum memasuki masa cuti bersama, stasiun Pasar Senen mulai dipadati penumpang yang ingin melewatkan perayaan Idul Fitri bersama keluarga.
Tujuannya sebagian besar ke daerah Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Menurut keterangan Humas PT KAI Daop 4, Edi Kuswoyo, hingga Minggu malam sudah lebih dari 15.000 penumpang yang melakukan perjalanan dari Stasiun Senen.
Kereta api masih merupakan moda transportasi favorit bagi para pemudik.
Tidak heran jika calon penumpang sudah mencari tiket jauh-jauh hari. Ini pengalaman pertama bagi saya. Kalau di Jakarta susah ya, kita harus pesan.